Saya tadi bukannya dibonceng kamu.
Iya, kenapa gitu?
Kenapa saya sekarang ada di pasar?
Jangan nakal ya.
Saya lihat si Maung di jalan.
saya gak tahu
Ada yang lihat si Maung di jalan?
Aja yang masuk.
Kamu bukan di sini sekolahnya.
Kamu berani masuk sendirian?
Lihat si Maung di jalan.
Dia nggak tahu.
Kang Mus sudah tahu.
Tadi saya telepon.
Tapi katanya biarin aja.
Imas aja, Teh.
Ada yang lihat si Maung di jalan.
Dia nggak salah lihat.
Si Bawang ada di jalan.
Saya nggak tahu.
Tapi itu tanda-tanda.
Si Maung dicuri orang.
Di rumah Kang Bahar.
Teh Kirani sama Imas.
Imas bukannya pacar kamu?
Kenapa kamu gak telepon dia?
Terus tanya sama dia.
Si Maung dicuri orang atau enggak.
Kenapa nggak kepikiran sama saya ya?
Saya telepon Imas dulu.
Ada yang lihat si Maung di jalan.
Teh Kinasi yang bawa.
Buat antar anak anaknya sekolah.
Tadi ada yang lihat.
Mobil itu ada yang nyuri.
Setelah Kang Bahar nggak ada.
Si Maung kan cuma diem di garasi.
Ya udah kalau gitu mah.
Kalau kita nanti punya mobil.
Mau dikasih nama apa?
Terserah kamu aja.
Jangan terserah Nining dong.
Akang gak ada ide.
Akang gak ada ide.
Terus kalau nanti kita punya anak?
Jangan-jangan Akang gak ada ide.
Itu mah beda tuh.
Ya udah, kita kasih nama Lodaya.
Terus beli mobilnya kapan?
Berarti nggak ada masalah.
Saya pergi dulu.
Gak usah, takut ganggu.
Akang udah tahu.
Kamu pengen punya rumah.
Mau punya mobil.
Nggak usah diomong-omong terus.
Takut akang lupa.
Udah, Akang harus berangkat.
Lagi diajak ngomong malah mau pergi.
Akang harus kerja.
Bukan urusan kamu.
Iya, anak-anak udah mulai masuk sekolah hari ini.
Gak kamu tunggu?
Enggak, anak-anak berani sendiri.
Jemputnya jangan telat ya.
Kan sekolahnya juga gak jauh.
Ya udah, akang mau kerja dulu.
Lagi narik iuran.
Saya tadi bukannya dibonceng kamu.
Iya, kenapa gitu?
Kenapa saya sekarang ada di pasar?
Kamu pikirin aja sendiri.
Saya punya cita-cita ingin menjadi raja copet di Bandung.
Tapi entah mengapa.
Sepertinya cita-cita itu sulit untuk saya raih.
Padahal saya tidak pernah menggantungkannya di atas langit.
Cita-cita yang sudah ada sejak saya masih bersama dua partner terbaik saya.
Junaidi dan Ubed.
Hari ini kamu gak jualan cilok?
Mereka insaf karena ulah satu orang.
Orang yang lebih berbakat dibanding kami bertiga.